Sementara itu puluhan ibu-ibu menggelar unjuk rasa di depan kantor Gubernur DKI Jakarta Jumat siang tadi.
Mereka meminta Basuki Cahayapurnama turun dari jabatannya dan tidak maju lagi di pilkada tahun depan.
Dengan membawa alat masak serta spanduk, para ibu ini menuntut agar pemimpin DKI Jakarta bisa menghargai semua kelompok sosial.
Termasuk kaum perempuan dan menjaga perilaku dan juga etika.
Ibu-ibu yang tergabung dalam Solidaritas Perempuan NKRI ini menuntut Ahok bertanggung jawab atas penggusuran Kampung Akuarium dan Rawajati.
Menurut mereka, penggusuran itu telah merugikan warga, khususnya kaum perempuan.
Selain itu, penggusuran tersebut membuat banyak anak-anak putus sekolah dan tidak diperhatikan nasibnya oleh Pemprov DKI Jakarta.